Pihak panitia penyelenggara Pertamina Grand Prix of Indonesia 2023 yang diselenggarakan di Pertamina Mandalika International Circuit.
Lombok, Nusa Tenggara Barat menyatakan bahwa pada hari ketiga sekaligus hari terakhir rangkaian MotoGP seri Indonesia hari ini.
Akan menjadi puncak keramaian penonton.
Pihak panitia menyatakan arus kendaraan dan kenyamanan penonton menjadi prioritasnya.
Puncak keramaian penonton yang diprediksi terjadi pada hari Minggu.
Juga bertepatan dengan hari terakhir rangkaian Pertamina Grand Prix of Indonesia 2023 di Pertamina Mandalika International Circuit.
Seluruh tiket yang berjumlah 60.000 lembar untuk hari ketiga ini telah habis terjual pada Minggu pagi.
Arus kendaraan para calon penonton yang menuju ke arah tempat parkir sirkuit diakui oleh MGPA selaku panitia penyelenggara jadi fokus utama.
Pihaknya menyebutkan kepadatan lalu lintas yang terjadi pada tahun lalu menjadi evaluasi.
Agar pengaturan lalu lintas tahun ini bisa berjalan lancar dan para penonton bisa dengan leluasa masuk dan keluar sirkuit tanpa kendala.
Penonton diprediksi akan mencapai puncaknya.
Jadi alur traffic management yang menjadi perhatian kami karena kita juga nggak ingin mengulang terjadi banyak kemacetan seperti tahun lalu.
Artinya persiapan kami juga jauh lebih matang dan itu yang menjadi fokus kami.
Alur keluar masuk penonton.
Dari tiket yang terjual sih sudah habis.
Cuman kan kita berharap mereka membeli tiket juga hadir ya ke sirkuit.
Tapi kalau secara pembelian semua sudah habis di hari ini.
Lalu bagaimana jalannya balapan di hari terakhir ini?
Kita langsung tergabung dengan korespondensi CNN Indonesia.
Albi Pratama yang berada di sirkuit internasional Pertamina Mandalika.
Albi, saat ini sedang berlangsung race dari Moto2.
Selamat siang, Mevri.
Selamat datang di Pertamina Grand Prix of Indonesia.
Nah, saat ini Mevri benar sekali.
tengah berlangsung balapan di kelas Moto2 ataupun 765 cc.
Ini baru saja mulai sekitar lebih kurang 12 menit yang lalu.
Dan kalau misalnya saya bisa gambarkan dulu sedikit bagaimana tadi start.
Saat start sendiri di posisi pertama yang mendapatkan pole position dari kualifikasi kedua yang digelar.
Pada hari Sabtu 14 Oktober.

Ini ada Aaron Kenneth.
Dan di posisi ketiga ada Philip Salak.
Sedangkan pemuncak klasemen di kelas Moto2 Pedro Acosta.
Ini start dari posisi keempat.
Tetapi kalau misalnya saya ingin menganalisa bagaimana balapan Moto2 sendiri.
Pedro Acosta bisa jadi akan menjadi salah satu bagian dari top 3 podium.
Di mana saat ini juga Pedro Acosta sedang dalam performa terbaiknya.
Apalagi dirinya tentu sudah merasa senang karena sudah dipastikan mendapatkan promosi.
Untuk naik ke kelas MotoGP pada tahun depan.
Menggantikan Pol Espargaro di tim Gas Gas.
Nah, ini artinya akan ada tambahan motivasi bagi Pedro Acosta sendiri.
Untuk bisa tampil lebih baik dan juga tidak mengecewakan grup KTM.
Tepatnya saat ini berada, yaitu di KTM Ajo dan juga nanti di Gas Gas sendiri.
Masih berada di bawah naungan KTM.
Nah, ini juga akan memotivasi Pedro Acosta untuk bagaimana mencermati sirkuit Mandalika sendiri.
Di mana saat ini suhu yang ada di
Kawasan Pertamina Mandalika Indonesia Circuit sendiri.
Ada di antara 32 sampai dengan 35 derajat Celcius.
Udara yang cukup panas bagi para pembalap yang berasal dari Eropa.
Dan untuk lintasan sendiri, Mevri,
Suhunya itu bisa mencapai sekitar 55 sampai dengan 59 derajat Celcius.
Sehingga pemilihan ban harus benar-benar dicermati oleh setiap pembalap.
Kalau tidak, mereka akan mendapatkan kesulitan.
Kalau misalnya mereka mendapatkan bansos.
Ini adalah salah satu ban yang cukup baik untuk digunakan pada saat suhu seperti ini.
Tetapi ada resiko, yaitu karet bannya akan tergerus lebih cepat dan juga lebih mudah rusak.
Sehingga para pembalap ini harus menjaga ritme balapan mereka.
Tetapi juga sekaligus harus bisa memacu motor mereka sebaik mungkin.
Untuk balapan ini sendiri di kelas Moto2 akan berjalan lebih kurang sebanyak 22 lap.
Dan kita akan menyaksikan balapan moto itu sendiri.
Dan masih tersisa sekitar mungkin sekitar 15 lap lagi.
Karena tadi sudah berjalan lebih kurang selama 15 menit sampai dengan hari ini.
Dan kita akan tunggu apakah benar Pedro Acosta akan memimpin jalannya balapan.
Ataupun setidaknya masuk podium antara 1, 2, ataupun 3.
Baik, kalau tadi masih ada sekitar 15 lap untuk Moto2.
Kita tahu nanti pada sekitar pukul 2 siang waktu Indonesia Barat.
Rencananya MotoGP juga akan berlangsung nanti balapannya.
Kalau kemarin sprint race ada pembalap Jorge Martin ya.
Yang bisa dikatakan menggusur pemuncak klasemen MotoGP.
Nah, kira-kira prediksinya di balapan hari ini seperti apa nih Albi untuk MotoGP?
Ya, Mevri, kelas MotoGP menjadi kelas para raja dan tentu memiliki fans yang lebih banyak.
Tidak heran pada saat hari ini sendiri tiket sudah terjual ludes semuanya.
Ribu orang sudah memadati area seluruh tribun dan juga seluruh kelas tiket yang ada di Pertamina Mandalika International Circuit sendiri.
Nah, untuk kelas MotoGP sendiri diprediksi
Nama Jorge Martin masih akan merajai sirkuit internasional Mandalika ataupun Pertamina Mandalika International Circuit sendiri.
Karena sepertinya Jorge Martin sudah menemukan ramuan yang cocok.
Baik itu settingan mesin, lalu juga adaptasi dengan udara, serta pemilihan ban yang tepat.
Karena saat ini Jorge Martin sendiri sudah memiliki motivasi yang tinggi untuk bisa menjadi juara dunia.
Merebutkan gelar tersebut beradu dengan Pecco Bagnaia.
Pecco Bagnaia sedikit mengalami kesulitan karena mungkin dirinya punya beban.
Dari tim Factory yang mewajibkan dia untuk mendapatkan gelar juara.
Sedangkan Jorge Martin tidak ada beban sama sekali.
Dia hanya membalap sesuka hatinya.
Sehingga inilah mungkin yang menjadi motivasi dari Jorge Martin untuk terus memacu motornya sebaik mungkin.
Prediksi saya hampir sama seperti balapan sprint race kemarin.
Jorge Martin kemungkinan besar akan masuk podium.
Baik itu podium 1, 2, atau 3.
Dan untuk posisi kedua dan ketiganya bisa jadi Luca Marini yang nantinya akan start dari posisi pertama.
Dan posisi ketiga saya menduga ada perwakilan dari salah satu pembalap Aprilia Racing.
Entah itu Vinales ataupun Alex Espargaro yang bisa mendapatkan podium.
Yang penting kuncinya adalah bisa meramu antara cuaca, mesin, dan juga ban untuk balapan pada sore hari nanti pukul 14 waktu Indonesia Barat atau pukul 15 waktu Indonesia Tengah.
Kita akan saksikan bersama-sama, Mevri, Pertamina Grand Prix of Indonesia di Pertamina Mandalika International Circuit Lombok, Nusa Tenggara Barat.
Baik, meramu bagaimana formulasi yang paling cocok ya untuk memadukan antara kondisi cuaca.
Kondisi juga.
Mesin dan juga bannya seperti apa dan kira-kira siapa nanti yang akan podium.
Terima kasih banyak atas laporan Anda, koresponden CNN Indonesia.
Albi Pratama melaporkan langsung dari Nusa Tenggara Barat.